Saudara, akses untuk kuliah di perguruan tinggi Indonesia masih berat karena tingginya biaya kuliah dan minimnya anggaran pendidikan tinggi yang disediakan oleh negara.
Kita lihat, saudara, ini data dari Dukcapil Kementerian Dalam Negeri, Kemendagri, yang menunjukkan kalau jumlah penduduk yang lulus perguruan tinggi masih sangat rendah.
Pada tahun 2022 saja jumlah penduduk lulusan SD atau sekolah dasar mencapai 64 juta jiwa.
Setahun kemudian turun jadi 63 juta jiwa dan turunnya lulusan SD ini diimbangi dengan naiknya lulusan SMP dan juga SMA.
Tapi di mana lulusan SMP pada 2023 menjadi 40 juta jiwa, sementara untuk lulusan SMA di tahun 2023 ini ada sebanyak 60 juta jiwa.
Naik dari tahun 2022 sebanyak 57 juta jiwa.
Sementara untuk lulusan perguruan tinggi pada tahun 2023 ada sebanyak 13 juta jiwa.
Nah, jika di rata-rata ini biaya pendidikan perguruan tinggi di Indonesia antara 40 sampai 200 juta rupiah per semesternya.
Sementara kita bandingkan di negara yang paling dekat saja, Malaysia, antara 50 sampai 372 juta rupiah setiap semesternya.
Sedangkan di Singapura rata-rata biaya kuliahnya ini lebih mahal lagi.
Sekitar 356 juta rupiah sampai 641 juta rupiah per semester.
Bagaimana solusi yang harus diambil agar akses pendidikan tinggi bisa dirasakan lebih banyak lagi masyarakat?
Kami akan membahasnya sesaat lagi.
Akses pendidikan dasar dan menengah di Indonesia semakin membaik dengan pembiayaan yang terjangkau.
Bahkan gratis untuk sekolah negeri.
Sebaliknya, akses untuk kuliah di perguruan tinggi Indonesia masih jadi tantangan dari segi biaya dan anggaran.
Presiden terpilih Prabowo Subianto pernah menyinggung soal pendidikan saat debat Pilpres Februari lalu.
Saat itu Prabowo berjanji memberikan 10.000 beasiswa di bidang kedokteran hingga matematika.
Kita juga akan mengirim 10.000 anak-anak pinter dari SMA, lulusan SMA.
Kita akan beri beasiswa ke luar negeri untuk belajar kedokteran.
Dan 10.000 lagi untuk belajar sains, teknologi, engineering, dan matematik, kimia, biologi, dan fisika.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Sylvester Matutina menyebut,
Ada 3 poin dalam roadmap pendidikan pemerintahan Prabowo Gibran.
Salah satunya menghasilkan lulusan perguruan tinggi yang sesuai dengan kebutuhan tenaga kerja dalam negeri.
Yang kedua, masalah kompetensi ya, jurusan keahlian di pendidikan itu relevansinya dengan.
Kebutuhan di masyarakat ke depannya.
Itu yang harus ditingkatkan lagi.
Jadi saya pikir itu tantangan-tantangan ke depannya.
Pengamat pendidikan Doni Koesoema menilai Indonesia akan sulit bersaing dengan negara lain.
Apabila akses pendidikan tinggi tidak bisa dijangkau oleh masyarakat.
Salah satu penyebabnya adalah biaya pendidikan tinggi yang sangat mahal.
Padahal kita tahu akses pendidikan tinggi kita baru 30%.
Sangat berbeda dengan negara-negara lain di mana akses mereka sudah sampai 60 bahkan sampai 90%.
Data dari Dukcapil Kementerian Dalam Negeri menunjukkan jumlah penduduk yang lulus perguruan tinggi masih sangat rendah.
Pada 2022, jumlah penduduk lulusan SD mencapai 64 juta jiwa.
Setahun kemudian turun jadi 63 juta jiwa.
Turunnya lulusan SD diimbangi dengan naiknya lulusan SMP dan SMA.
Di mana lulusan SMP pada 2023 mencapai 40 juta jiwa.
Sementara lulusan SMA pada 2023 sebanyak 60 juta jiwa.
Naik dari tahun 2022 sebanyak 57 juta jiwa.
Sementara lulusan perguruan tinggi pada 2023 sebanyak 13 juta jiwa.
Jika di rata-rata biaya pendidikan perguruan tinggi Indonesia antara 40 sampai 200 juta rupiah per semester.
Sementara di Malaysia antara 50 sampai 372 juta rupiah setiap semester.
Sedangkan di Singapura, rata-rata biaya kuliah antara 356 juta.
Sampai 641 juta rupiah per semester.
Pada 2023, anggaran mencapai 11,8 triliun.
Sementara mahasiswa penerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah sebanyak lebih dari 913 ribu mahasiswa.
Sedangkan pada 2024, anggaran pendidikan naik jadi 13,9 triliun.
Dan penerima KIP kuliah sebanyak lebih dari 985 ribu mahasiswa.
Selain pendidikan dasar dan menengah, perhatian juga harus diberikan pada pendidikan tinggi.
Akses dan biaya murah bisa membuka kesempatan lebih banyak masyarakat menikmati pendidikan tinggi.
Akses untuk kuliah di perguruan tinggi Indonesia masih berat karena tingginya biaya kuliah.
Dan minimnya anggaran pendidikan tinggi yang disediakan negara.
Presiden terpilih Prabowo Subianto pernah berjanji akan memberikan 10.000 beasiswa.
Apalagi yang disiapkan oleh pemerintah ke depan untuk bisa membuka akses pendidikan tinggi.
Seluas-luasnya. Kami akan membahasnya bersama dengan anggota Komisi 10 DPR dari fraksi Partai Gerindra,
Sodik Mujahid, dan juga pengamat pendidikan Doni Kusuma.
Selamat sore, selamat malam Bapak-bapak semua.
Pak Sodik, jadi kan ini sudah terlihat jelas ya bahwa sampai sekarang ini akses pendidikan tinggi ini masih sulit untuk sebagian besar masyarakat.
Dan juga yang kedua berkaitan dengan biaya yang sangat mahal.
Nanti gimana kira-kira planningnya pemerintahan yang baru untuk mengupayakan agar biaya kuliah ini bisa lebih murah yang pertama itu dulu, Mas Sodik?
Atau mungkin nanti saya mau ke Pak Doni dulu ya.
Mungkin Bapak sambil diperbaiki begitu ya untuk komunikasinya. Saya mau ke Pak Doni dulu.
Pak Doni, ini kan ada dua ya yang jadi dilema, terutama deh.
Saya mau bahas tentang biaya dulu yang kuliah yang mahal.
Jadi nampaknya kalau kita nyicil dari sekarang pun untuk anak-anak ke depan kayaknya belum tentu sanggup tuh, Pak.
Untuk nanti menyekolahkan, membiayai perguruan tinggi karena biaya yang makin mahal.
Memang ini sangat ironis ya ketika.
Ketika kita secara ekonomi pulih, pemerintah mengeluarkan keputusan Menteri nomor 54 tahun.
Ini menaikkan biaya-biaya untuk pendidikan tinggi, yaitu Satuan Standar Biaya Operasional Pendidikan Tinggi.
Standar biaya operasional itu kan memang berubah ya, tergantung istilahnya situasi ekonomi.
Karena ada kebutuhan laboratorium dan peralatan-peralatan praktek yang berbeda.
Tetapi ini kan tidak bisa menjadi justifikasi bagi kampus untuk menaikkan uang kuliah yang dibebankan kepada mahasiswa.
Jadi ada dua hal yang berbeda yang harus kita jelaskan bahwa.
Penambahan sarana prasarana dalam perguruan tinggi itu semestinya tidak langsung terkait dengan kebijakan menaikkan uang kuliah tunggal atau tarif kuliah untuk pendidikan profesi.
Memangnya untuk kenaikan biaya sarana prasarana itu memang harus tinggi banget ya Pak?
Sehingga berdampak kepada pendidikan biaya yang tinggi gitu.
Biaya pendidikan untuk laboratorium dan lain-lain kan memang tinggi.
Tetapi pemerintah kan seharusnya punya mekanisme bagaimana untuk supaya mahasiswa itu bisa tetap orang tua bisa mengakses pendidikan.
Tetapi mereka juga memperoleh layanan pendidikan yang baik.
Karena masalah sarana prasarana ini kan juga tidak bisa ditumpang siswa.
Itu. Dan ini yang terjadi.
Kenaikan persyaratan standar biaya operasional dibebankan kepada masyarakat.
Ini kan pola pikir yang keliru.
Harusnya standar minimalnya yang diberikan. Lalu.
Standar sarana prasarana itu bagaimana kampus dan pemerintah memenuhinya.
Bukan dibebankan kepada mahasiswa dan orang tua.
Oke, sebelum saya ke Pak Doni dulu, saya mau mencoba untuk ke Pak Sidik.
Bapak sudah aman ya dengar suara saya, Pak Sodik ya?
Mas Sodik, ini salah satu yang paling diresahkan oleh orang tua nih ya.
Mungkin 10 tahun pada saat saya kuliah dibilang mahal.
Tapi kalau sekarang ini sangat mahal sekali bisa dikatakan, Pak.
Ini dari pemerintahan yang baru, gimana nih mengupayakan agar biaya kuliah ini bisa lebih murah, Pak?
Pertama adalah kita sadari bahwa biaya pendidikan itu ditanggung sementara ini oleh pemerintah dan oleh masyarakat.
Itu karena pemerintah belum bisa menanggung seluruhnya.
Terutama untuk perguruan tinggi.
Adapun tadi dinaikannya standar pelayanan termasuk standar sarana dan prasarana itu adalah untuk meningkatkan pelayanan.
Tapi masalahnya adalah bagaimana standar yang tinggi itu, sarana dan pelayanan.
Itu tentu menuntut biaya yang tinggi, sementara biaya yang tinggi belum bisa sepenuhnya dibiayai oleh pemerintah.
Walaupun APBN sudah.
Perlu kami sampaikan bahwa 20% anggaran biaya pendidikan itu hanya maksimum 5.
Yang ditangani oleh Kemendikbud untuk menangani sarana, prasarana, guru, dosen, dan lain-lain.
Pertama, standar tetap tinggi untuk meningkatkan kualitas yang tinggi.
Tapi anggaran pemerintahnya itu harus tetap dinaikkan, harus tetap dipakai.
Terutama yang 20% itu agar jangan hanya 5%. Jangan sampai terjadi hanya 5% yang dipakai oleh Kemendikbud.
Kita akan gunakan. Pak Sodi, karena kan Pak Prabowo ini juga berjanji.
Kalau misalnya menang sebagai pada saat kampanye ya, kalau.
Jika saya menang ya saya akan memberikan minimal 10.000 beasiswa.
Kemudian juga salah satunya dengan pembebasan biaya alias gratis juga untuk pendidikan di universitas negeri ini.
Ya, banyak ruang-ruang untuk itu.
Ruang pertama adalah menjadi program utama Bapak Presiden Prabowo.
Apa itu meningkatkan penerimaan negara?
Bagaimana langkah-langkahnya, antara lain hilirisasi.
Antara lain adalah mencegah kebocoran.
Antara lain adalah tax ratio kita yang masih rendah.
Antara lain adalah mengambil uang dari luar negeri.
Intinya adalah meningkatkan APBN, meningkatkan penerimaan negara.
Sehingga semua sektor termasuk pendidikan itu bisa terbiayai lebih besar.
Itu adalah program makronya.
Program lanjutannya ada yang tadi.
Itu maksimum untuk Kemendikbud.
Bukan untuk kementerian-kementerian yang lain.
Oke, dimaksimalkan jadi ya untuk anggaran di Kementerian Pendidikan dan Budayanya gitu ya Pak?
Dimaksimalkan dulu penerimaan negaranya.
Penerimaan yang 20% untuk pendidikan itu.
Oke, kalau gitu emang sesederhana itu, Pak Doni?
Kalau misalnya tadi untuk dimaksimalin penerimaan negaranya.
Ini bisa menyelesaikan, meredam untuk tingginya, mahalnya biaya perguruan tinggi.
Iya, saya rasa ini sangat tergantung dari bagaimana kebijakan presiden baru.
Untuk mengatur, membagi-bagi bagaimana anggaran pendidikan yang 20% itu dibagi dalam prioritas.
Karena selama ini 20% itu tersebar di 24 lembaga dan kementerian.
Lalu hampir separuh, hampir 55% ditransfer ke daerah untuk pembiayaan pendidikan.
Dan biasanya untuk gaji guru dan tunjangan-tunjangan sertifikasi.
Jadi relatif uang anggaran pendidikan kita itu sangat kecil yang dipergunakan langsung ke pemangku kepentingan.
Seperti peserta didik maupun mahasiswa.
Karena itu meningkatkan anggaran pendidikan.
Tanpa mengubah kebijakan.
Mengelola anggaran pendidikan.
Tentu akan sulit membuat pendidikan kita menjadi murah.
Saya kasih contoh misalkan kita punya dana abadi pendidikan kan.
Yang sekarang itu tahun ini malah katanya tidak akan ditambah lagi.
Setiap tahun selalu ada 20 triliun.
Nah, kalau logikanya anggaran pendidikan untuk dana abadi.
Itu kan ada dana disimpan, lalu kemudian dibungakan atau dibuat suatu kegiatan produktif.
Padahal amanat undang-undang kita itu bukan menganakkan, membungahkan anggaran pendidikan, bukan.
Nanti yang 20 triliun itu semestinya diberikan untuk akses pendidikan, termasuk pendidikan tinggi.
Jadi ada amanat pendidikan kita itu untuk membungakan. Masalahnya ini pada saat pengaplikasiannya ya Pak Doni?
Berarti masalahnya pada tata kelolanya ya?
Betul, dan tata kelola ini memang di dalam undang-undang dinas kita tidak diatur.
Karena semua itu diatur oleh pemerintah.
Maka ini sangat riskan sekali.
Karena dana, misalkan dana abadi, itu kan ada sekitar 130-an ya sekarang.
Dan tahun ini tahun 2024 tidak ditambah, setiap tahun tambah 20 triliunan.
Itu yang harus diatur dan ditata, termasuk membagi.
20% itu. Ya, saya langsung tanya deh ke Pak Sodik.
Pak Sadik, itu tuh katanya mau anggaran berapapun, tapi kalau tata kelolanya tidak baik ya sama aja.
Jadi benar, sementara ini Kemendikbud hanya mengelola 5% dari 20% itu.
Kenapa? Karena itu kewenangannya.
Sementara yang 15% lagi yang kata Bang Doni tadi tersebar dari beberapa kementerian.
Itu memang bukan kewenangan Kemendikbud, kewenangan Presiden.
Nah, Presiden Prabowo akan menata itu lebih cermat.
Sehingga nanti maksimum ada di Kemendikbud, sehingga dana-dana atau pembiayaan untuk pendidikan.
Itu akan lebih terbantu soal dosennya, soal gurunya, soal prasarananya, soal operasionalnya.
Mohon nanti dukungan dan kontrolnya mengingatkan presiden kita untuk relokasi anggaran yang 20% maksimal.
Begitu Pak Doni, ini bukan hanya berbicara soal mahalnya ya biaya perguruan tinggi gitu.
Tapi lulusan perguruan tinggi atau memperoleh sarjana ini juga ternyata masih rendah ya dibandingkan dengan lulusan SMA.
Itu kenapa? Apakah karena balik lagi ke faktor yang mahal ini biayanya?
Hampir sebagian besar Mbak Audrey, baik di pendidikan dasar menengah maupun pendidikan tinggi.
Akses pendidikan karena biaya mahal itulah yang membuat banyak warga negara.
Tidak mampu lulus sampai ke perguruan tinggi.
Jadi itu pada intinya, dan tentu ini harus menjadi pemikiran.
Karena saya rasa alasan yang paling utama dari penelitian kami ketika saya membantu di Kemendikbudristek pun juga sama.
Mereka yang putus sekolah, mereka yang tidak melanjutkan itu sebagian besar alasannya adalah masalah ekonomi.
Yang lain mungkin masalah budaya, perilaku, tapi itu sangat kecil.
Kalau gitu Pak Sodi ke depan nanti jadinya apa nih?
Pengelolanya harus benar-benar dilihat betul, bersih betul agar supaya bisa terserap sebanyak-banyaknya perguruan tinggi?
Tidak cukup dengan tadi anggaran ditambah dengan dimaksimumkan yang 20%, tapi tentu ada kebijakan-kebijakan lain.
Contohnya apa? Sebaran perguruan tinggi negeri terutama kan harus ada di tiap kota kabupaten.
Itu adalah salah satu program Pak Prabowo.
Adalah menyebarkan perguruan tinggi, bukan hanya perguruan tinggi negerinya, tapi juga adalah sampai ke bidang studinya.
Jadi anggarannya ditambah, tidak cukup dengan anggaran ditambah, tapi dengan kebijakan-kebijakan lain, antara lain sebaran perguruan tinggi yang otomatis sebaran dosennya, sebaran infrastrukturnya, dan lain-lain.
Oke, kalau gitu kita tunggu ya nanti janjinya Pak Prabowo pada saat usai dilantik nanti.
Terima kasih Pak Sodik, terima kasih Pak Doni, terima kasih, sehat selalu semua.